Diduga melakukan praktik jual beli ilegal BBM bersubsidi.
Sebuah SPBU di Kabupaten Lumajang digerebek polisi Selasa siang.
Dari lokasi penggerebekan, polisi menyegel satu mesin pengisian.
Dan menyita sebuah mobil yang dimodifikasi menggunakan drum.
Sebuah stasiun pengisian bahan bakar minyak di Desa Sentul,
Kecamatan Sumbersuko, Kabupaten Lumajang, Selasa siang digerebek polisi.
SPBU diduga melakukan praktik jual beli minyak bersubsidi.
Yang tak sesuai aturan.
Dari laporan masyarakat, aktivitas pengisian BBM bersubsidi.
Sering dimonopoli oleh para tengkulak.
Tak pelak, polisi juga menjaring salah satu tengkulak.
Yang membeli BBM bersubsidi untuk dijual kembali.
Selain membawa jerigen, salah satu di antaranya.
Memodifikasi mobil dengan drum berkapasitas 200 liter.
Dalam penggerebekan ini, polisi menyegel salah satu mesin pengisian.
Karena ditemukan indikasi kecurangan antara operator.
Dengan para tengkulak BBM bersubsidi.
Tapi kan tidak full, sekali ngisi 40 liter.
Jadi sudah 40 liter kita muter lagi ke belakang.
Jadi tujuannya kami modif.
Ini Bu, ya biarlah nggak kesel nyedoti gitu.
Dari penggerbekan ini ditemukan indikasi kecurangan.
Di mana ada selisih harga dari harga semestinya.
Hingga saat ini polisi masih melakukan pendalaman.
Sebenarnya boleh-boleh saja.
Dalam kapasitas yang kecil.
Ini pun harus ada rekomendasi daripada kepala desa setempat.
Ya kan, berapa liter yang bisa diperjualbelikan kembali.
Ini yang akan kita lakukan pendalaman.
Selain menyita barang bukti,
Polisi juga mengamankan belasan orang.
Baik dari tengkulak maupun pihak pengelola SPBU.
Untuk dimintai keterangan.